Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Kerja keras yang luar biasa.
Dari para pemain.
Rahmat Allah Subhanahu wa taala.
Kemenangan penting malam hari ini.
Saya pikir akan membuat.
Para pemain akan lebih.
Main di babak.
Dan syukur alhamdulillah.
Kita bermain dengan 10.
Orang selama hampir lebih 30.
Semuanya kita lewati dengan baik.
Sama apa tadi?
Berarti kemenangan kita.
Ini kemenangan kita bersama.
Jadi jangan kemenangannya.
Kemenangan kita bahasanya itu.
Besok baru tahu.
Belum bisa menyimpulkan.
Dia tadi lagi di.
Saya belum tahu pasti apa yang bermasalah di Egy.
Satu lagi. Semangat menolak menyerah.
Dan yang paling penting adalah saya berharap penampilan tadi adalah penampilan yang belum terbaik.
Saya maunya peak performanya nanti di perdelapan final.
Dan ini yang kita tata mulai dari pertandingan Thailand, Arab Saudi, Jordania.
Kita berharap peak performanya nanti di tanggal 28.
Dan kita malam ketemu sini lagi dan mudah-mudahan izin Allah nanti untuk pertama kali kita bisa wujudkan cita-cita bangsa kita.
Wajar karena dia baru masuk, ya adaptasi mungkin, dan setelah itu dia cukup.
Bermanfaat bagi tim.
Saya mau jawab Witan aja gimana? Jepang besok.
Kayak Jepang ya.
Kita tahu Jepang pernah main dengan tim nasional U19 dengan materi yang sama.
Walaupun itu persahabatan kita kalah.
Makanya kita tentu akan menghitung dari menit ke menit nanti dalam menghadapi Jepang.
Tapi yang paling penting, besok saya sudah tahu skuad saya yang tinggal itu siapa saja.
Karena kita harus hitung siapa yang cedera.
Yang kedua, siapa yang akumulasi kartu kuning.
Dan yang pasti Nur Hidayat nggak bisa tampil.
Tapi kita masih banyak stok pemain.
Dan setelah itu sorenya kalau nggak salah besok Jepang main di Patriot.
Dan insya Allah nanti saya akan melihat di situ.
Dan baru kita persiapan 2 hari sebelum pertandingan tanggal 28.
Jadi besok yang jelas kita istirahat, tanggal 26, 27 kita akan persiapan.
kalau witan ya
kalau witan ya
Untuk mengadakan.
Ke depan.
Kalau Witan ya.
Yaitu Lawitan.
Gitu.
Saya pikir Witan makin hari ya makin dari AFF, terus dari Toulon, dan sampai ini Piala AFC dengan usia paling termuda 17 tahun.
Saya pikir aset sepak bola kita yang sama dengan pemain lain.
Tapi ini cukup bagus dan saya puas.
dan ini anda juga
Anak perlu kita jaga supaya dia berkembang dan tetap tertata dengan baik.